Mau berangkat, Kang?
Kamu mah basa-basi pisan. Udah tahu masih nanya.
Hati-hati di jalan.
Ke sekolah baru.
Si Maung udah terlalu lama tidur di kandang.
Dia harus keluar, jalan-jalan.
Biar nggak mati.
Jadi besi tua.
Saya masuk ya, Kang.
Ke rumah Akang.
Mau ke mana, Kang?
Mau menikmati macetnya kota Bandung.
Ujang jabatannya manajer parut singkong.
Merangkap manajer marketing.
Sejak kapan, Kang?
Sejak hari ini.
Ini Titin, karyawan baru.
Jabatannya manajer keuangan.
Mak, ini karyawan baru namanya Titin.
Tin, ini emak mertua saya.
Saya nggak dikenalin.
Kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa. Kemot mana?
Maaf, Bos, saya terlambat.
Si Kemot belum datang.
Udah ditelepon, Bos?
Kalau saya telepon, pasti dia bilang ada urusan keluarga.
Saya curiga dia ketemu Jamal.
Kita bergerak pakai otak itu bagus.
Bergerak pakai otot itu bisa lebih efektif.
Semua gerakan kamu gagal.
Menurut saya, enggak juga.
Dia nggak nyuruh nyari siapa yang nyikat Cecep.
Kamu ke mana?
Ke rumah keluarga Kang Bahar.
Mau berangkat, Kang?
Kamu mah basa-basi pisan.
Hati-hati di jalan.
Harusnya kamu di terminal.
Ada urusan pribadi.
Bukan urusan keluarga.
Bukan urusan kamu.
bukan urusan keluarga
bukan urusan keluarga

Kasih tahu Teh Kinasih ada saya.
Mau sekalian Imas bikinin kopi?
Umur kamu berapa?
Akang mau di sini dulu.
Mau lihat si Maung.
Kerja di sini anggap aja di rumah sendiri.
Kalau mau minum ambil sendiri di dapur.
Kalau waktunya makan siang.
Kalau mau makan seadanya, makan aja di sini.
Nggak usah pulang dulu atau ke warung.
Ambil sendiri di dapur.
Taruh di meja.
Mudah-mudahan kamu betah.